Kita berikutnya ke informasi ledakan yang terjadi di Gereja Katedral Makassar membuat warganet berduka.
Terlebih, ledakan terjadi saat peringatan Minggu Palma yang dirayakan oleh umat Kristiani.
Di laman Twitter, kata kunci Gereja Katedral Makassar menempati posisi teratas di jajaran trending topik Indonesia.
Warganet geram dan berduka.
Salah satunya adalah Twitter Alissa Wahid yang mencuitkan berduka atas bom bunuh diri.
Duka untuk luka batin bangsa yang menginginkan kedamaian.
Selain itu, banyak warganet lain yang mengungkapkan kesedihan dan geram atas ledakan yang terjadi di saat umat Kristiani akan merayakan Pekan Suci Paskah atau Minggu Palma.